Ini gara-gara Gue jadi begini. Kamu sakit ya?
Cobaan apa lagi ya Allah? Kok jadi begini? Suami sakit mikirin si Aman yang jadi setan Juni. Sekarang.
Si Yati lagi sakit amnesia, lupa diri. Ya Allah, cobaan apa lagi ya Allah.
Pakai telur ya. Ayam apa bebek? Bebek aja biar kuat.
Mateng. Yaudah deh, gini aja ya. Makan telurnya sambil minum jamunya.
Ya. Ih, gemes banget. Apaan sih? Situ gemes. Gue.
Waktu kau tinggal 2 hari lagi, kau mau tebus apa tidak bini kau itu? Pasti, pasti gue bayar.
Sekarang gue belum punya duit. Eh, kalau lu nggak punya duit, kita jual bini lu. Hah?
Jono, jangankan hidup, bangkainya aja. Gua berani.

Ya ampun, jalannya kok cepet-cepet banget kayak laki-laki aja.
Salah lihat kali. Nih, lihat nih.
Ya, nih. Tuh.
Ya udah, kalian singset.
Kemarin kunyit asem.
Sekarang galian singset.
Ih, Mbak Yayu tuh gimana?
Kan Mbak Yati sendiri yang ngomong saya harus minum galian singset.
Biar langsingnya kayak Mbak Yati.
Ikutin. Aduh, bahaya nih si Ati.
Ya sudah, gimana?
Kalau Mbak Yayu sekarang minum.
Tapi dia nggak datang.
Sudah, kunir asam sudah, madu sudah.
Kalau di tangan saya namanya Broto aja.
Walinya kalau udah jam segini udah pulang, udah siang.
Campur ini sedikit.
Ya, sedikit lagi.
Diaduk sampai 10 hitungan.
1, 2, 3, 4, 10.
Sekarang diminum dengan tahan napas.
Jangan lupa uang ya.
Mencret dia. Mentok-mentok kan kurus-kurus juga.
Langsing, dijamin langsing deh.
Kayak saya, seksi.
Terima kasih ya.
Besok ke sini lagi ya, Mbak Yati.
Kok mules ya?
Satu, dua, tiga.
Ada yang lihat dia gak?
2 hari lalu makan apa?
Saya lihat dia minum jamunya Mbak Yati.
Cari dia kalau begitu. Yuk.
Mbak Yati, besok kalau lewat sini jangan siang-siang dong.
Saya kan cuma kebagian sisanya.
Aduh, Jeng, rutenya emang udah begitu.
Jadi habis dari sini saya ke pasar untuk beli peralatan tempur.
Habis itu baru deh saya pulang lewat sana.
Sudah ya, takut telat. Dah. Kayaknya si Yati tuh. Teh!
Hei!
Aduh.
Lagi lagi.
Mana nih, woi?
Ya? Eh tuh, Bang, sana Bang. Sana, sana, sana. Bang, ayo, Bang. Aduh, habis deh barang dagangannya si Ati.
Al, aduh, kayak hati sakit tau.
Apaan sih mukul-mukul terus?
Kakak. Siapa lagi nih?
Lu macem-macem lu ya. Hah?
Lu mau nipu gua? Hah?
Kayaknya apa-apaan sih?
Ini Yaris, Kak, adik Hayati.
Kak Yati kenapa dikejar-kejar orang?
Adik gue.
Hati kenapa sih?
Kayak orang amnesia gitu deh.
Aduh, mungkin gara-gara kejedot lemari kemarin kali ya.
Hati jadi suka pelupa gitu.
Kak, kita ke rumah yuk, Kak.
Pasti kepingin minum jamunya Kak Yati ya?
Jangan bercanda deh, Kak.
Bapak tuh sakit beneran gara-gara Bang Yaman.
Gimana sih?
Capek deh.
aduh capek deh ya
Aduh, capek lu ya?
Bener gak gue bilang? Dia cepet banget. Kayak laki-laki cepetnya.
Gua rasa tuh orang sering minum jamu, makanya dia kuat.
Eh, yang namanya perempuan kalau udah minum jamu itu kebayu.
Kagak kayak tadi.
Lo lihat aja betisnya, sampai gede banget.
Nenek gua minum jamu, nggak kemayu, tetap aja keriput.
Lagian jamu uzur diminum-minum.
Ayo dah. Yuk kita balik ya.
Jangan, gimana sih?
Ini menyangkut nyawa manusia.
Si Yati itu harus tanggung jawab.
Bu, Hayati ini agak sedikit lupa ingatan.
Kayak amnesia begitu.
Karena dia bilang kemarin malam kepalanya pernah kebentur.
Kok jadi begini?
Gue jadi begini.
Cobaan apa lagi ya Allah?
Kok jadi begini?
Suami sakit mikirin si Aman yang jadi setan Juni.
Sekarang si Yati lagi sakit amnesia, lupa diri.
Cobaan apa lagi ya Allah?
Anak ibu kan ada tiga.
Kamu gak baik.
Aja.
Walaupun dia penjudi berat.
Tapi itu tetap kakak kamu.
Bang Yaman, Yati, terus.
Nyaris, eh, Yaris.
Nah, terus Bapak kenapa tuh, Bu?
Apa perlu Yati bikinkan jamu?
Bapak jantungnya kumat lagi.
Gara-gara mikirin si Yaman.
Yang minta duit terus.
Buat nebus anak istrinya.
Yang digadein di meja judi.
Terus Bapak di mana, Bu?
Lihat Yati nggak, Bu?
Jati tukang jamu gendong.
Biasanya sih sudah lewat.
Ah, gua kata juga apa ya?
Ke rumahnya aja yuk.
Eh, jangan sekarang.
Pasti dia sembunyi.
Gimana kalau ntar malam aja?
Tul, ntar malam aja.
Udah, balik, balik, balik.
Bu, makasih, Bu.
Tubuh.
Untuk kau peluk.
Ini bibirku untuk kau cium.
Siapa di dalam?
Yati, Mas.
Kok ada suara laki-laki menyanyi?
Kamu sama siapa ya, Ti?
Sendiri, Mas.
Nggak ada siapa-siapa lagi kok.
kamu jangan main gila yati
Yati.
Buka, Ti.
Kenapa sih lu?
Banyak banget masalah lo.
Tolong deh, ya.
Giliran yang enak-enak aja gue gak kedapetan.
Lu yang enak aja ya.
Giliran belangsak, nyungsep.
Semua aja gue ya.
Wah, pintar banget deh lu.
Ada apa sih, Mas?
Seharusnya saya yang tanya sama kamu.
Kamu tadi tuh ngomong sama siapa?
Banyak ya, Mas. Ada.
tidak ada apa sih mas